Familiarkah Anda dengan lomi?
Lomi adalah salah satu kuliner Tionghoa yang berisi mie kuning, pangsit rebus, bakso, dan kangkung sebagai pelengkapnya.
Lomi identik dengan kuahnya yang kental.
Kuahnya terbuat dari kaldu seafood dan ebi yang diberi aneka bumbu seperti garam, lada, dan penyedap.
Tak sulit untuk menemukan lomi di kota Bandung.
Salah satunya di Jalan Lombok.
Tadinya Chinese food, cuman ini versi halalnya ya.
Pakai ayam, minyaknya minyak ayam juga, terus pangsitnya pangsit ayam.
Rasa gurih dan kuah kental lomi berpadu dengan kenyalnya mie dan pangsit ayam serta bakso yang lembut.
Untuk menambah cita rasa, lomi pun ditaburi bawang goreng dan daun bawang segar.
Nah, untuk memperkaya rasa nih ada.
Tambahan jeruk purut seperti ini yang bisa kita campurkan.
Membuat rasanya semakin segar dan juga ada tambahan kerupuk kulit seperti ini.
Dan juga semakin memperkaya teksturnya.
Jadi ada tekstur lembut dari mie dan pangsitnya dan juga ada tekstur garing.
Selain lomi, kuliner Tionghoa yang juga mudah dijumpai di kota Bandung adalah ronde jahe.
Salah satu yang legendaris adalah Ronde Jahe di Jalan Gardu Jati.
Buka dari jam 5 sore hingga jam 12 malam, jajanan yang bentuknya bulat seperti bola-bola kecil ini terbuat dari tepung beras ketan.
Ronde direbus dulu sekitar 2 menit sebelum ditambah dengan kuah air jahe dan gula cair.
Soalnya si rondenya tuh enak, kenyalnya pas.
Terus jahenya tuh kerasa.
Banget gitu, beda sama yang lain.
Kuah jahe yang hangat sangat pas dinikmati menjelang malam ketika udara semakin dingin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.